Sejumlah pimpinan Ormas Islam yang tergabung dalam Gerakan Nasional Pengawal Fatwa Majelis Ulama Indonesia.
Atau GNPF MUI Kamis sore menemui pimpinan DPR.
Mereka mendesak Dewan untuk meminta keterangan Presiden terkait aksi 4 November lalu.
Delegasi GNPF MUI dipimpin Imam Besar Ormas Front Pembela Islam Rizik Sihab.
Mereka ditemui oleh 5 pimpinan DPR termasuk Ketua DPR Ade Komarudin.
Di hadapan pimpinan Dewan, mereka menjelaskan kronologi aksi 4 November.
Dalam kesempatan itu Rizik membantah aksi 4 November ditunggangi oleh aktor politik.
Ataupun untuk mengganggu kebinekaan negara kesatuan Republik Indonesia.
Menurut Rizik, aksi tersebut murni untuk mendesak penegakan hukum kasus dugaan penodaan agama oleh Ahok.
Yang intinya bahwa kami meminta DPR RI untuk menggunakan hak-hak konstitusinya.
Atau menyelidiki atau menggunakan hak interpelasi atau angket atau apa pun namanya.
Dalam rangka untuk meminta keterangan daripada Bapak Presiden Republik Indonesia.
Yaitu Bapak Joko Widodo.
Tentang kenapa pada tanggal 4 November 2006.
Para habaib dan para ulama yang datang dengan baik-baik, dengan tulus dan ikhlas ke istana.
Tapi ditinggal pergi.
Bahkan terjadi tindakan represif dari aparat.